Progres pembangunan Light Rail Transit atau LRT Jabodebek saat ini hampir mencapai 80%.
Konstruktor dari Adikarya berhasil menyambungkan bentang panjang terakhir pada Rabu lalu.
Dengan itu, maka pembangunan jalur LRT tahap pertama sepanjang 44 km.
Yang menghubungkan Cawang Cibubur, Cawang Kuningan Dukuh Atas,
Dan Cawang Bekasi Timur telah tersambung secara keseluruhan.
Bentang panjang menggunakan struktur bangunan U-shape girder yang pertama kalinya diterapkan di Indonesia.
Kemudian kenapa Adhi Karya memilih ini?
Pertama bahwa LRT ini melintasi Jakarta, sehingga kita perlu adanya suatu struktur yang mempunyai bentuk yang estetik.
Sehingga kita ingin bentuk yang ramping tetapi memenuhi syarat konstruksi.
Sehingga dipilihlah dari sisi estetis U-shape ini.
Kemudian yang kedua adalah dari sisi
Simplifikasi desainnya.
Penggunaan U-shape girder diakui memiliki banyak keunggulan.
Yang pertama, tak perlu lagi dibuat struktur anti derailment untuk mencegah kereta tergelincir karena dindingnya memiliki fungsi tersebut.
Struktur ini juga dapat mengurangi polusi suara yang dihasilkan kereta.
Selain itu, dinding juga dapat difungsikan untuk menaruh kabel sehingga tak perlu konstruksi tambahan lainnya.
Terakhir, dapat digunakan untuk evakuasi keadaan darurat.
Darurat.
Penyambungan bentang panjang terakhir dalam konstruksi LRT.
Juga menorehkan 3 rekor muri.
Rekor yang pertama terkait dengan produksi usap girder pertama.
Pada sistem jalur kereta.
Yang kedua, pembangunan jalur kereta dengan konstruksi hisap girder terpanjang.
Dan yang ketiga terkait dengan seri pengiriman terberat U-Shape Girder.
Pada sistem jalur kereta tanpa adanya kecelakaan.
Uji coba operasional LRT juga dilakukan Rabu lalu.
Yaitu pengoperasian kereta masih menggunakan masinis.
Di jalur 1 Taman Mini Harjamukti.
Sebelum dapat mengangkut penumpang.
Kereta ringan akan diuji coba hingga level GOE 3.
Atau berjalan otomatis tanpa masinis.
Namun masyarakat masih harus bersabar untuk dapat menggunakan LRT Jabodebek.
Pasalnya, pengerjaan tahap pertama.
Yang ditargetkan pada akhir tahun 2020.
Harus mundur menjadi awal tahun 2002.
LRT Jabodebek ini memang sedianya harusnya selesai di akhir tahun.
Tetapi karena kemarin ada sedikit permasalahan.
Pembebasan tanah di depo di Bekasi Timur.
Dan juga ada sedikit keterlambatan dalam penetapan depo.
Penlok di Dukuh Atas ini sehingga agak bergeser.
Waktu operasi dan komersialnya LRT Jabodebek ini.
Diperkirakan nanti pertengahan tahun 2022.
Setelah pembangunan tahap 1.
Akan dilakukan pembangunan LRT Jabodebek tahap 2.
Yaitu jalur Dukuh Atas Senayan, Cibubur Bogor, dan Palmerah Grogol.
Nantinya, seluruh lintas pelayanan LRT Jabodebek.
Akan mencapai 82,5 km.
Reza Ramadan, Baramaestro, Jakarta.